Kita ke Makassar, Sulawesi Selatan.
Ribuan warga Makassar, Sulawesi Selatan berdesak-desakan pada open house di rumah pribadi Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Dan mereka ini berharap mendapat sedekah.
Sejak pagi, sejak pukul 8 waktu Indonesia bagian tengah, kediaman pribadi Wakil Presiden Jusuf Kalla di Jalan Haji Bau,
Kecamatan Mariso, Makassar. Selain itu juga untuk bersilaturahmi, mereka juga berharap mendapatkan sedekah.
Dan setiap orang dewasa mendapat Rp100.000 dan anak-anak Rp50.000.
Antrean warga memanjang hingga Jalan Ujung Pandang atau sekitar Pantai Losari.
Polisi, tentara, dan juga polisi Pamong Praja memberlakukan sistem buka tutup antrean.
Namun beberapa orang tidak sabar dan mulai memaksa menembus pembatas yang dijaga aparat.
Dan akibatnya terjadi saling dorong, situasi mulai terkendali setelah antrean dibagi.
Menjadi tiga, masing-masing untuk pria, wanita, dan anak-anak, serta kelompok lanjut usia.